Hari Idul Fitri identik dengan makanan lezat seperti ketupat, rendang, hingga opor ayam.
Namun yang tidak kalah penting tentunya keberadaan kue-kue kering seperti kue kastengel dan si favorit banyak orang nih, si manis nastar.
Di daerah Ciledug, Tangerang, Banten, ada satu kampung yang diberi nama Kampung Nastar.
Selamat datang di Kampung Nastar.
Sesuai namanya, kabarnya salah satu kampung di daerah Ciledug ini punya banyak pedagang ataupun pengusaha rumahan home industry yang menjual kue kering nastar.
Nah, sebanyak apa sih home industry di dalam? Kita coba cari tahu ya.
Menurut warga sekitar, julukan Kampung Nasar ini.
Lantaran banyaknya industri rumahan yang membuat kue kering di sini dan salah satunya adalah nastar.
Terdiri dari dua RT, total ada sekitar 7 home industry yang beroperasi membuat kue kering dengan kue nastar sebagai primadonanya.
Para pengusaha di sini juga memperkerjakan warga sekitar sebagai karyawan.
Salah satunya adalah Sudartati, salah satu pelopor usaha kue nastar di kampung ini.
Wanita yang lebih dikenal dengan sapaan Bude Tati ini sudah memulai usaha kue kering sejak tahun 80-an.
Hingga kini, home industry Bude Tati memproduksi 18 jenis kue kering.
Awalnya ada dua pengusaha yang sama-sama merintis usaha kue kering di kampung ini pada periode 80-an itu.
Namun, kerasnya dunia bisnis membuat kompetitor Sudartati gulung tikar.
Sementara usaha Sudartati tetap bertahan bahkan semakin berkembang.
Pada Lebaran kali ini, orderan kue kering buatan Sudartati melimpah.
Untuk memenuhi pesanan nastar saja, ia harus menyiapkan sekitar 7.000 nanas Palembang untuk diolah menjadi selai.
Jika ditotal dengan jenis kue lainnya pada Lebaran kali ini, Bude Tati mendapat orderan lebih dari 20.000 toples kue kering berukuran 500 gram.
dan mampu meraut omset lima ratus hingga sembilan ratus juta rupiah
Hingga 900 juta rupiah.
Tati mengklaim penggunaan bahan.
kue kering yang diperoleh oleh sudartati adalah kue kering yang berkualitas kaya

Miring. Terus untuk rasa dan kualitasnya.

tapi warna kue kering di se
Nasarnya itu benar-benar sempurna.
Jadi kalau ada yang retak atau ada yang terkelupas di bagian-bagian itu juga nggak ada.
Dari usaha kue ini, Tati sudah bisa membangun rumah dua lantai.
Membeli mobil dan kendaraan lainnya.
Tati mengembangkan sendiri semua resep kue produksinya.
Wanita asal Jogja ini mengaku membutuhkan waktu bertahun-tahun baginya.
Untuk menemukan racikan resep yang pas.
Teman saya ada yang bikin nastar.
Saya Lebaran itu waktu saya belum bikin.
Saya tuh nggak lihat sampai pengolahannya.
Kalau satu kayak gini nih untuk nastar sendiri Ibu jualnya berapa sih, Bu?
Paling dari harga 50 sampai 60. Dari harga 50 sampai
dari harga rp lima puluh rp enam puluh udah bisa dapet satu toples nastar
Pemiliknya Nastar Premium.
Boleh langsung ke Ibu Sudarta.
Lebih dari 40 tahun berkiprah di bidang kue rumahan.
Kini Tati sudah mampu mempekerjakan 18 orang warga sekitar.
Di mana mayoritas merupakan ibu rumah tangga.
Ada yang sekedar ingin menambah penghasilan suami.
Namun ada juga yang menjadi tulang punggung keluarga.
Dari hamil dia 8 bulan di perut nih nyetak kan, aku kerja nyetak tuh.
Nyetak tuh sampai sekarang.
Udah 11 tahun ya.
Bude butuh tukang poles, ya udah kerja di sini.
Aku yang menawarkan diri.
Alhamdulillah terbantu bisa kasih uang jajan anak, biaya sekolah.
Bahkan Sri Mulyani, salah satu mantan karyawan Tati.
Kini bahkan membuka sendiri usahanya.
Setelah bertahun-tahun mempelajari cara membuat kue saat masih bekerja,
Kini Sri Mulyani telah mempekerjakan 8 orang karyawan selama 11 tahun terakhir.
Cuman dia diperluin banget untuk ngikut bikin kue setiap Lebaran.
Sudartati berprinsip berbagi ilmu dan rezeki tak akan mengurangi rezekinya.
Namun justru membuka pintu rezeki lebih lebar.
Tak hanya bagi dirinya, namun juga bagi banyak orang di sekitarnya.